Ini arus mudik di Tol Cikopo Palimanan, Cirebon, Jawa Barat.
Dan kondisi di Pelabuhan Merak, Banten.
Sudah ada jurnalis Kompas TV, ada Nanda Aprilia dan juga Ursula Benedikta di sana.
Kita ke Nanda Aprilia dulu di gerbang tol Palimanan Cirebon, Jawa Barat.
Nanda, bagaimana situasi arus mudik hari ini?
Apakah sudah terlihat begitu walaupun memang belum cuti bersama?
Iya, Reza, sebenarnya kalau situasi saat ini di Tol Palimanan,
Atau tepatnya saat ini saya berada di kilometer 180.
Sejak tadi pagi sampai dengan siang hari ini kami memang memantau.
Masih belum adanya kepadatan ataupun antrian yang cukup panjang.
Masih tampak seperti yang bisa dilihat saat ini adalah kondisinya masih ramai lancar.
Namun ini situasinya sebenarnya berbeda dengan data yang kami peroleh.
Bahwa kalau saat ini memang masih belum tampak adanya kepadatan yang cukup signifikan begitu.
Namun kalau berbicara mengenai data dari pihak pengelola ruas tol Cipali,
Ini mencatat sebenarnya sudah ada terjadinya kenaikan volume kendaraan.
Sejak kemarin di tanggal 3 April 2024 kemarin.
Tadi sudah dijelaskan di pengantar bahwa kenaikan tersebut tercatat.
Ada sebesar kurang lebih hampir 40% lebih.
Yakni sebesar 242 ribu kendaraan melintas di ruas tol Cipali.
Yang diprediksi ini akan terus meningkat sampai dengan di tanggal 6 April 2024 mendatang.
Nah, kita tahu kalau berdasarkan informasi terkait.
Dengan jumlah arus mudik volume kendaraan ini di tahun ini diprediksi akan meningkat.
Bahkan meningkat 50% dibanding dengan tahun sebelumnya.
Yakni ada sebanyak 193,6 juta pemudik.
Nah, ini menjadi perhatian juga khususnya dari Kemenhub atau dari Menteri Perhubungan sendiri.
Budi Karya Sumadi, bahwa Tol Cipali salah satu menjadi titik yang krusial.
Kenapa Reza dan juga saudara ini disebut menjadi salah satu titik yang krusial?
Karena sebenarnya di Tol Cipali ini merupakan titik simpul.
Pertemuan antara 8 jalur, baik itu dari tol Cipularang dan juga tol Jakarta Cikampek.
Ini artinya ada imbauan juga dari Menhub bahwa mengimbau para pemudik yang hendak melakukan mudik.
Khususnya melintasi Tol Cipali agar melakukan mudik sebelum dari masa prediksi puncak arus mudik.
Yang tadi sudah disebutkan di tanggal 6 sampai dengan 8 April.
Selanjutnya kita akan ke Merak, Banten. Ini ada